Ada yang spesial untuk santapan kali ini.
Olahan nasi khas Timur Tengah yang kaya akan rempah.
Dengan topping daging kambing dan juga ayam ekstra besar.
Untuk membuatnya ada 13 jenis rempah yang digunakan.
Bawang merah, jahe, bawang putih.
Tomat, kunyit, ketumbar,
Plus 7 bumbu dan rempah-rempah lain yang dikirim langsung dari India.
Terakhirnya, ini apa Pak ini?
Oh, ini ada kapulaga dan bumbu rahasia langsung dari India.
Pencetus kuliner ini kelahiran kota India.
Sehingga resepnya dan bumbu yang dipakai juga dari India.
Berasnya juga menggunakan beras basmati yang biasa dikonsumsi warga India.
Ukurannya lebih panjang dan berwarna lebih kuning.
Gini.
Jangan Mas, dari samping aja digeser-geser kayak gitu.
kenapa tuh bu harus gini
soalnya takut ancur mas
Hancur, Mas. Ini kan beras basmati, dia lebih gampang patah.
Yang bikin biryani ini berbeda dengan biryani dari India,
Daging kambing tidak dimasak bersamaan dengan nasinya.
Sementara bumbu untuk kambing sama dengan bumbu untuk nasi. Langsung
Yakni 13 rempah-rempah ditambah daun salam untuk menghilangkan bau prengus.
Proses untuk mengolah daging ayam juga serupa.
Di resto kawasan Cibubur ini, selain disajikan di atas tampah,
Nasi biryani juga disajikan dalam bucket.
Unik banget kan?
Menunya sudah jadi.
Ini sebetulnya sama aja yang ditampal ataupun yang di bucket.
Cuman bedanya kalau ini gampang untuk dibawa-bawa.
Yang pertama kali harus dicicipi.
Tentu nasinya.
Kita coba dulu dikit aja dulu ya.
Empuk banget, serius nih.
Biarpun empuk tuh masih ada tekstur kambingnya.
Jadi nggak langsung biar gitu.
Enggak, masih ada digigit masih berasa.
Seringkali hidangan nasi biryani dikatakan serupa dengan nasi kebuli.
Namun ada sedikit perbedaan loh.
Nasi kebuli biasanya memiliki cita rasa kari dan aroma kapulaga yang menonjol.
Sementara nasi biryani lebih menonjolkan rasa kunyit.
Dia kalau aslinya itu cenderung memang agak pedas.
Tapi kalau di Indonesia,
Dibikin agak netral. Kalau mau pedas,
Sambalnya bisa tambah sendiri.
Nggak bau sama sekali.
Nasi biryani bucket bisa disantap sampai 4 orang.
Harganya dibanderol Rp240.000.
Sementara untuk menu tampah lengkap dibanderol Rp250.000.
Jadi, pilih yang mana buat disantap sama keluarga?
Rian Fernando, Dwi Agung, Jakarta.